Empat kru pesawat kargo jenis DHC-4 Caribou milik Pemda Kabupaten Puncak, Papua yang jatuh di Pegunungan Ilaga.
Ditemukan oleh tim Emergency Response milik PT Freeport Selasa pagi.
Seluruh kru pesawat ditemukan meninggal.
Empat kru pesawat yang meninggal itu adalah pilot Farhad Limi, co-pilot Fendi,
Saat ini keempat jenazah tengah dievakuasi menuju Posko Jila.
Selanjutnya, keempat korban akan dibawa ke Timika dan menggunakan pesawat.
Dengan ditemukannya keempat korban tersebut, maka proses pencarian akan segera ditutup.
Proses evakuasi sempat terkendala cuaca buruk.
Pesawat kargo jenis DHC-4 Caribou hilang kontak sejak Senin pagi dalam perjalanan menuju Ilaga dari Timika.
Pesawat ini membawa peralatan dan bahan bangunan.
Pesawat kargo jenis DC-4 Caribou milik operator Alfa Indonesia hilang kontak sejak Senin pagi.
Dalam perjalanan menuju Ilaga dari Timika.
Timika, Papua berhasil menemukan bangkai pesawat pada Selasa pagi.
Dalam sebuah pencarian di pegunungan wilayah Ilaga, Kabupaten Puncak.
Pesawat itu dipastikan posisinya setelah tim SAR mencari lewat udara selama 2 jam.
Setelah bermanuver selama 5 kali di atas pegunungan,
Puing-puing pesawat Caribou ditemukan dari ketinggian 13 sampai 14 ribu kaki.